Kamu keluar, keluar sekarang juga.
Putri, Putri bertahan sayang.
Ini Putri anak saya.
Itu suaminya Raja.
Dan ini putrinya, Arsila.
Jadi cewek di rumah Bima itu.
Saya lupa, saya sebetulnya ada janji.
Ibu nggak.
Terima kasih waktunya.
Ya, kenapa, Tan?
Tante mau ngajak aku sama Ayu buat ketemuan?
Ada hal penting?
Oke, ya makasih, Tante.
Tante Vera apa?
Sabar dong, kepo banget sih.
Iyalah, pengen tahu.
Pasti soal aku kan?
Iya, emang ada berita penting soal kamu.
Tapi Tante Vera gak kasih tau telepon.
Kita disuruh ketemu dia sekarang.
Atau jangan-jangan dia udah tahu lagi sekarang siapa aku.
Kamu tahu nggak?
Sejujurnya aku ikut senang.
Kalau kamu udah tahu siapa kamu sebenarnya.
Karena itu artinya perpisahan buat kita semakin dekat.
Dan rasanya sekarang aku gak sanggup kehilangan kamu.
Kalau sampai nanti kamu pergi dari aku.
Pasti nanti hari-hari aku akan kembali seperti kayak sebelumnya.
Tante ada berita apa tante tentang aku?
Sabar dulu dong, baru juga sampai.
Emang kenapa? Namanya juga penasaran.
Sekarang tante tahu siapa kamu.
Siapa aku, Tante?
Kasih tahu aku sekarang.
Kamu ngapain di sini?
Aku cuma mau jenguk.
Kamu aja kenal sama istri saya enggak?
Aduh, gimana nih?
raja bisa lihat lo tanpa aku
Tangan Putri mulai bereaksi.
Aku harus tutupin biar Raja nggak tahu.
Iya, tante, tante.
Tante kasih tau Ayu.
Sebenarnya Ayu ini siapa?
Ayo Tante cepat ceritakan.
Aku ini siapa sih, Tante?
Aku masih gak enak sama masalah yang kemarin.
Makanya aku datang ke sini.
tentu cuma sebagai suatu kontrol
Putri bertahan, sayang.
Ayu. Ayu, kenapa nih Tante badannya?
Badannya Ayu kok.
Tante juga tidak tahu.
Apa yang terjadi sama Ayu?
Terjadi sesuatu sama badan aslinya.
Bima, kamu tenang aja.
Pasti tante akan lakukan sesuatu.
Kamu tunggu sebentar ya.
Tolong lakukan semaksimal mungkin untuk Ayu, Tante.
Jangan sampai Ayu kenapa-napa, Tante.
Tunggu sebentar ya.
Pasti ada sesuatu yang terjadi di tubuh aslinya Ayu.
Kamu tunggu di situ.
Sekarang kamu SMS Mami alamatnya ya.
Kenapa badan aku menghilang?
Saya juga nggak tahu, yuk.
Tapi biarin Tante Vera coba lakuin sesuatu untuk kamu ya.
Bima, aku gak mau menghilang kayak gini terus, Bima.
Aku takut kalau misalkan aku menghilang selamanya.
Sayang, Putri, tolong jangan tinggalin aku, Putri. Aku mohon. Sayang, dengerin aku. Dokter, dokter.
putri tolong jangan tinggalin aku putri
Dokter, tolong lakukan sesuatu, dokter, untuk istri saya.
dokter tolong lakukan sesuatu untuk istri saya
Sampai jumpa.